Presiden Joko Widodo meminta pelaku industri jasa keuangan dan perbankan untuk serius mengelola usaha kecil, mikro, dan menengah.
Presiden Jokowi berharap para pelaku industri jasa keuangan dan juga perbankan tidak hanya fokus mengumpulkan dana pihak ketiga saja.
Tapi juga berperan meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Dengan menyalurkan kredit kepada para pelaku UMKM, menurut Presiden, saat ini sektor jasa keuangan dalam kondisi sehat.
Masyarakat dan pelaku bisnis harus optimistis terhadap perekonomian Indonesia ke depan.
Selain imbauan untuk terus memperhatikan usaha mikro, Presiden bersama OJK saat ini menyiapkan bank wakaf mikro di berbagai daerah, termasuk di lingkungan pesantren.
Konsep bank ini nantinya akan memberikan kredit kepada usaha mikro di lingkungan pesantren yang memiliki komoditas bisnis yang sudah berjalan.
Contohnya di perbankan.
Jangan sampai kita asik mengumpulkan dana pihak ketiga, tapi pemberian kreditnya susah.
Saya perlu ingatkan, terutama untuk yang usaha kecil, usaha menengah, usaha mikro.
Ya memang harus keluar tenaga yang lebih, membimbing yang kecil-kecil ini untuk bisa menjadi dari mikro menjadi pengusaha kecil.
Dari pengusaha kecil bisa naik lagi ke pengusaha menengah.
Itu memang membutuhkan lebih banyak tenaga dan pikiran.